Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan kembali melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Wisma Nusantara tepat di samping Hotel Pullman, Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Ini merupakan pertemuan yang kedua kalinya yang tertangkap kamera setelah mereka sebelumnya melakukan pertemuan di London pada tanggal 13 Desember 2022 yang lalu.
Luhut menyebut bahwa kehadirannya merupakan undangan dari kawan lama untuk melakukan makan siang bersama, dan ia pun juga membantah bahwa pembicaraannya dengan Surya Paloh ini untuk membahas sejumlah isu politik spesifik seperti reshuffle.
Lalu kemudian pencapresan Anies Baswedan sebagai calon presiden oleh Nasdem, dan juga yang terakhir adalah perintah dari Presiden Jokowi untuk melakukan diplomasi dengan sejumlah elit politik.
Kalau melihat dari pernyataan Luhut Binsar Panjaitan, satu yang terbesit dari pernyataannya adalah
Esensi dari pertemuan ini untuk menjaga stabilitas politik menuju pemilu 2024 yang akan datang.
Berikut pernyataan dari Luhut Binsar Panjaitan.
Soalnya kan kalau pertemuan kan kayaknya Pak Luhut intens gitu dari sejak bulan Desember yang lalu dengan Pak Surya Paloh. Nah,
Yang dibicarakan nggak, Pak Surya? Ya, kita makan. Makan siang. Terkait dengan isu reshuffle begitu Pak Luhut kan memang Ini kan Pak Jokowi. juga. Juga. Tapi apakah kemudian pergerakan dari Pak Surya Paloh ini bisa menggagalkan reshuffle yang
Isunya terjadi. Nah, kita kan teman aja, nggak ada bicara apa-apa. Hanya makan siang.
Pak, sedikit satu lagi, Pak.
Artinya tapi kalau bicara soal, ini kan Pak Surya sudah ketemu Pak Luhut di London, lalu ketemu Pak Jokowi juga di istana.
Kan tapi kalau dari Pak Surya bilang suasananya cair gitu, tidak ada yang berubah dari Pak Jokowi.
Yang penting kan negeri ini baik-baik.
dan semua damai damai
Dan semua damai-damai. Itu aja esensinya saya pikir.
Artinya perintah dari Pak Jokowi turun ke
Pak Luhut untuk supaya.
Pernah Pak Jokowi perintah-perintah untuk soal ini.
Yang penting situasi politik membaik.
Kira ya mestinya ya baik-baik aja.
Jokowi kan orangnya sangat santun.
Jadi beliau tahu apa yang harus beliau lakukan. Hanya
Kadang-kadang orang suka menganggap beliau ini bisa diatur-atur.
Yang saya kenal Pak Jokowi itu bukan manusia yang bisa diatur-atur.
Dia punya sikap yang jelas.
Artinya sebagai sesama alumni Golkar, Pak Luhut.
Ini punya chemistry untuk Saya kira.
Pak Surya paham mengenai Pak.
Ketua DPP Partai Nasdem Sugeng Suparwoto Jumat siang di kantor DPP Nasdem.
Membenarkan bahwa pertemuan tersebut sebagai upaya lanjutan dari Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Untuk menjaga stabilitas politik di tengah isu panas dinginnya hubungan Surya Paloh dengan Presiden Jokowi.
Menurutnya, agenda pertemuan Luhut dan Surya Paloh di London pada 13 Desember yang lalu.
Berhasil membawa situasi politik yang lebih kondusif.
Salah satunya isu reshuffle.
Tapi inti semuanya lah tujuannya sama.
Dan terbuktikan selanjutnya ya semuanya baik-baik.
Pak Jokowi berjumpa dengan Pak Surya, Pak Luhut berjumpa dengan Pak Surya.
Saya dengar tadi juga makan siang gitu.
Inilah yang kita harap gitu.
Bangsa ini, seluruh elit bangsa ini, tokoh-tokoh masyarakat.
Dan juga kita-kita semuanya dengan saling membuka.
Hati, membuka diri.
Nasdem ingin memastikan bahwa meski mencalonkan Anies Baswedan.
Sebagai calon presiden dalam Pilpres 2024.
Nasdem tetap mendukung pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Hingga akhir masa jabatannya usai.
Ausriun Dholu, Robin Kitt, Jakarta. Dengan demikian.